Kita beralih ke berita haji.
Petugas Bea Cukai Bandara Juanda kembali menyita puluhan barang bawaan calon jemaah haji.
Kali ini petugas menyita 1 kg bumbu petis yang disimpan jemaah dalam tas.
Hasil sitaan ini membuat panitia haji prihatin.
Karena masih saja ada jemaah yang membawa barang-barang yang tidak ada hubungannya dengan prosesi ibadah haji.
Ada-ada saja bekal atau barang bawaan yang dibawa oleh jamaah calon haji asal Jember, Jawa Timur ini.
Karena di dalam tas jinjing milik salah satu calon jemaah haji asal Jember tersebut telah ditemukan 1 kg petis.
Dalam kemasan plastik yang diikat dengan lakban.
Barang tersebut akhirnya disita oleh petugas Bea Cukai Bandara Juanda yang bertugas di Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Karena barang tersebut dilarang dalam aturan penerbangan.
selain petis petugas juga mencari barang barang yang tidak ada hubungannya dengan proses ibadah haji
Kecap, serta bubuk jagung yang juga dibungkus dengan plastik dan diikat dengan lakban.
Sementara itu petugas paling banyak menyita gunting, pisau, dan paku dari tas calon jemaah haji.
Sejumlah benda tajam ini sangat membahayakan penerbangan meski untuk memasak di sana nantinya.
Buat apa Pak pisau, Pak? Buat apa pisau, buat apa?
Buat ini gerak sayuran gitu. Bapak saya kan haji, kan iya. Bawa ya.
Masih banyaknya barang bawaan yang disita petugas merupakan pernak-pernik haji yang lebih banyak disebabkan oleh kurangnya informasi yang diterima oleh jemaah.
Terkait barang yang dilarang dibawa dalam penerbangan.
Tapi kita juga berusaha sebelum musim haji itu kita sudah mengadakan sosialisasi ke daerah.
Tapi kenyataannya itulah masih ada.
Tapi alhamdulillah tahun ini udah berkurang.
Meminimalisir kejadian yang terus terulang, petugas panitia penyelenggara ibadah haji terus mensosialisasikan kepada calon.
Jemaah haji di daerah agar tidak membawa barang-barang yang dianggap akan mengganggu penerbangan.
Karena akan menghambat diri sendiri saat akan diproses petugas.